Gunawan adalah satu dari ratusan korban kebakaran di Jalan Kalipasir RW 01 Cikini, Menteng, Jakarta Pusat pada 17 Desember 2021 lalu.
Rumah keluarga besarnya yang terletak di RT 10 ludes dilalap si jago merah, menyisakan puing-puing bangunan yang rawan roboh.
Padahal rumah ini merupakan hunian bagi 4 keluarga sejak 2006 silam.
Cepatnya api menjalar akibat tiupan angin kencang dan banyaknya material bangunan yang mudah terbakar.
Membuat Gunawan bahkan tidak sempat menyelamatkan harta benda miliknya.
Ia pun memperkirakan mengalami kerugian hingga lebih dari 300 juta rupiah.
Itu nggak, saya nggak mikirin, istri saya yang mikirin itu surat-surat sebenarnya nggak ketemu kan, akhirnya ketinggalan semua.
Saya intinya nyelamatin orang tua yang sepuh sama orang tua yang masih sakit, karena ada dua.
Itu yang penting saya selamatin aja.
Lebih dari 100 jiwa dari 15 KK yang terkena dampak kini mengungsi di sejumlah lokasi.
Di antaranya kantor Kelurahan Cikini, pos RW, serta di rumah kerabat.
Sejumlah bantuan makanan, selimut, alas tidur,
Pakaian layak pakai, hingga obat-obatan terus berdatangan dari berbagai pihak.
Meski begitu, warga berharap bisa mendapat kepastian uang penggantian agar bisa kembali membangun rumah mereka.
Yang dibutuhkan sih sebenarnya untuk membangun rumah ini gitu loh.
Yang layak untuk ditempati gitu ya.
Sudah ada omongan belum, Bu?
Belum, belum ada.
Ya itu yang saya mengharapkan itu.
Tiap hari tuh selama 2 hari ini nggak tidur.
Jadi saya pikirin tuh dari mana tuh uang ya gitu kan.
Ingat yang buat tempat tinggal sehari-hari saya gitu.
Karena kan rumah kebakar habis.
Yang diharapkan warga sih untuk saat ini untuk secepatnya ya.
Mungkin bisa pulih kembali lagi untuk masalah proses yang namanya untuk tempat tinggal untuk layak kembali gitu sebenarnya.
Warga juga sambil menunggu.
Proses putusannya seperti apa gitu.
Lokasi kebakaran yang berada di gang sempit sempat menyulitkan petugas melakukan. Sedikitnya 27 unit damkar diterjunkan ke lokasi.
Dan api akhirnya dapat dipadamkan selama kurang lebih 1 jam.
Kebakaran yang terjadi pada malam hari tersebut menghanguskan sekitar 20 rumah warga di RT 09, 10, dan 15.
Belasan sepeda motor serta puluhan tabung gas LPG.
Penyelidikan penyebab kebakaran masih terus dilakukan.
Bukan kali ini saja kebakaran terjadi di permukiman padat penduduk di kawasan ibu kota.
Sejauh ini memang penyebab kebakaran masih dalam proses penyelidikan.
Namun berdasarkan informasi dari warga sekitar, penyebab kebakaran diduga terjadi akibat korsleting listrik.
Tentu saja untuk menghindari terjadinya kebakaran di masa yang akan datang, bisa dimulai dari hal sederhana dengan lebih cermat dalam penggunaan.
Penggunaan listrik. Di antaranya adalah tidak membiarkan stop kontak dalam kondisi bertumpuk dan juga memastikan untuk mencabut alat listrik yang tidak digunakan.
Sufiani Tanjung, Daud Thompson, Jakarta.